Inilah mobil incar yang dipasangi perangkat kamera untuk menjaring para pelanggar lalu lintas.
Saat ini, Satlantas Polres Ponorogo, Jawa Timur.
Sudah melakukan penerapan tilang dengan sistem elektronik dengan mobil seperti ini.
Di hari pertama penerapan tilang elektronik,
Sudah ada lebih dari 40 pelanggar lalu lintas yang tertangkap kamera mobil Incar.
Nantinya, mereka akan mendapatkan surat tilang yang dikirimkan dari kantor pos langsung ke rumah para pelanggar.
Masyarakat diminta untuk bisa tertib berlalu lintas sehingga angka pelanggaran bisa ditekan.

Itu, polisi juga mulai.
Menerapkan tilang elektronik menggunakan kamera handphone.
Mengutip cnnindonesia.com,
Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Tengah menggunakan tilang elektronik dengan aplikasi Mobile Go Sigap.
Kasigar Subdit Gakum Ditlantas Polda Jateng.
Pol Muhammad Adil Aristo mengatakan,
Program Etle Mobile ini dilakukan untuk menjangkau daerah-daerah yang belum terdapat kamera etle statis.
Ini menjangkau daerah-daerah yang mana.
Daerah tersebut tidak terdapat kamera etle statis.
Jadi di Jawa Tengah sekarang sudah menggunakan Etle Mobile dengan alat khusus.
Saat ini sudah ada 350 unit kamera Etle Mobile yang digunakan Polda Jawa Tengah yang tersebar di 35 Polres.
Tim Liputan CNN Indonesia.